Mbak, istri saya nih, Mbak. Dari tadi belum ketemu, Mbak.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
Ini tuh tempat informasi, bukan tempat pengaduan.
Tempat pengaduan rumah tangga dan lain-lain.
Saya istri saya nih. Iya kan di sini.
Kay, tahu nggak?
Lu tuh kalau jadi cewek tuh nggak ada matinya, tau gak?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
Nah, itu dia tuh.
Itu tuh yang gue bilang salut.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
Agenda Pak Dery.
Lo itu ngakunya cowok terganteng di mall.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
Enak aja.
Ini tuh.
Kamu tumben ke sini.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
Pantes sekarang kamu jadi jarang ada waktu buat aku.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
Gak ada tapi-tapian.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
Biar ntar kerjaan lo gue nanggung deh.
Thanks ya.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
Aku takut dimarahin Pak Doni.
Aku gak mau ninggalin kerjaan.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
Kamu mau lihat aku dipecat?
Lagian kamu ngapain kerja sih?
Kamu mau duit berapa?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
Kay, maksud aku nggak kayak gitu, Kay. Kay.
kayak gitu kay
Loh, Kay, kok lu belum pulang?
Bukannya kita udah kelar dari setengah jam yang lalu ya?
Itu dia mau jemput di sini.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
Mendingan lo ikut gue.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
Ntar kalau Agung nggak datang,
Hubungin gue aja ya. Thanks ya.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

Sorry, aku capek.
Kay, Kay, Kay, kamu apa-apaan sih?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
Kamu tuh kenapa sih?
Gak pernah bisa ngargain waktu.
Kamu tahu kan kalau aku tuh sekolah sambil kerja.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
Gak bisa hargain dia.
Mungkin kalian sama-sama capek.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
Ingat ya, Bu, keluarga Ibu banyak utang sama keluarga saya.
Ini tuh tempat informasi, bukan tempat pengaduan.
Pengaduan rumah tangga dan lain-lain. Biar ketahuan semuanya. Saya istri saya nih. Iya kan di sini hilang.
Ya, Bapak Ibu, Kesya, Boy, ada apa ini? Kenapa bisa rame-rame kayak gini? Iya, Pak Dodi, maaf. Soalnya
Sabar, Ibu, tenang, Ibu, ya. Oh, ini pasti gara-gara kejadian Boy kemarin.
Tuh copet. Terus gimana, Pak? Istri saya belum ketemu. Gimana? Halo bapak-bapak, ibu-ibu.
Demi kenyamanan mall ini, saya harap Bapak dan Ibu tidak berkumpul di sini.
Karena di sini tidak melayani masalah pribadi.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
Ini? Gimana ceritanya? Gimana sih? Wah, gimana sih?
Boy, Ki, kalian jangan puas dulu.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
Saya tidak mau masalah ini terulang kembali, oke?
Hey Boy, menurut lo kita mesti ngapain ya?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
Ya nggak apa-apa dong. Tapi kan gara-gara itu juga gue dapet kerjaan.
Nah, jadi gini.
Mulai besok, kita bakal hemat bicara.
Setiap
Ada pertanyaan yang aneh-aneh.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
Gue sama lo disandarin IQ lebih tinggi tuh daripada lo.
Enak aja pinteran gue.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
Mas, mas, mas. Tunggu dulu.
Gue ini sama.
kita cuma parter kerja
terus lo ngarepin ada hubungan apa sama kei

kamu apa apaan sih gung

Terus?
Sama Kay.

gung lo mau ke mobil
gung lo mau ke mobil
Lepasin Agung. Diam!
gung lo mau ke mobil
gung lo mau ke mobil

gung lo mau ke mobil
Gue. Tapi.

gung lo mau ke mobil
gung lo mau ke mobil